Satgas COVID-19 meminta masyarakat untuk melakukan isolasi mandiri selama 5 kali 24 jam.
Usai melakukan perjalanan mudik atau wisata yang jauh dan berkerumun.
Namun tidak semua orang melakukannya dan langsung beraktivitas seperti biasa.
Khusus untuk daerah-daerah yang terutama adalah asal dari orang-orang yang mudik.
Atau pergi jauh atau berwisata dengan berkerumun.
Pastikan bahwa orang-orang tersebut mempunyai tanggung jawab.
Untuk melakukan karantina mandiri selama 5 kali 24 jam.
Agar tidak menulari atau mengimpor kasus dari tempat yang lain.
Itu adalah petikan imbauan dari Satgas COVID-19 kepada para pelaku perjalanan.
Di masa libur Idul Fitri tahun ini.
Namun, tidak semua melakukan karantina mandiri selama 5 hari usai kembali dari kampung halaman.
Salah satunya Mohtar Maulana.
Yang menghabiskan satu bulan penuh masa Ramadan di Bogor, Jawa Barat.
Mohtar yang sehari-hari menjual martabak di salah satu pasar ini.
Kembali ke Jakarta pada Minggu 16 Mei lalu.
Dia pun langsung beraktivitas seperti biasa keesokan harinya.
Ya, aparat setempat nggak ada yang periksa, nggak ada yang apa sih.
Saya langsung aktivitas karena emang ngerasa nggak ada ini juga sih.
Jadi emang di kampung juga.
Kalau cek suhu tubuh, cuci tangan sebelum berangkat juga ada.
Jadi pola sehari-hari aja, jadi lebih sering cuci tangan, kayak pakai masker gitu.
Jadi pola sehari-hari aja yang saya rubah sendiri gitu.
Kalau aparat setempat nggak harus gini, gini, gini gitu.
Jadi emang kesadaran masing-masing aja mungkin, Mbak.
Berbeda dengan Abdul Jalil, pedagang ketoprak ini sempat mudik ke Tegal, Jawa Tengah.
Dan sudah kembali ke Jakarta pada pertengahan Ramadan.
Saat kembali ke Jakarta,
Jalil mengaku berhenti berjualan sejenak selama 4 hari.
Selain untuk isolasi mandiri, Jalil mengaku memanfaatkan waktu tersebut untuk beristirahat.
Imbauan dari Satgas COVID-19 untuk para pelaku perjalanan agar melakukan isolasi mandiri selama 5 hari ini dibuat.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19, khususnya di klaster RT hingga RW.
Sehingga peran Satgas di lingkungan rumah sekitar ini diperlukan.
Dan penting untuk dilakukan.
Agar penyebaran COVID-19 bisa dicegah usai libur Lebaran 1442 Hijriah. Siva Maulida, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.